Pemerintah Arab Saudi menghentikan sementara kedatangan jemaah umroh dari sejumlah negara.
Penghentian sementara ini dilakukan untuk mencegah penyebaran virus corona di negara Saudi.
Berdasarkan rilis dari laman resmi Kementerian Luar Negeri Arab Saudi,
Pemerintah setempat tidak mengizinkan Muslim luar Saudi untuk umroh dan ziarah ke Masjid Nabawi di Madinah.
Selain itu, pemerintah Saudi juga menutup sementara waktu visa turis dari negara-negara yang tengah mengalami wabah corona.
Dengan kriteria yang ditetapkan otoritas kesehatan Saudi.
Selain itu, penggunaan kartu identitas nasional juga ditangguhkan untuk perjalanan ke dan dari kerajaan.
Virus corona hingga saat ini sudah menyebar ke lebih dari 30 negara.
Beberapa di antaranya ke negara Timur Tengah, Kuwait, dan Iran.
Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO telah menyatakan wabah corona sebagai darurat kesehatan internasional.
Dan untuk mengetahui bagaimana informasi terkini terkait penangguhan perjalanan umroh akibat virus corona,
Telah terhubung bersama kami melalui sambungan telepon Syam Resfiadi.
Ketua Umum Syarikat Penyelenggara Haji Umroh Indonesia atau SAPUHI.
Selamat pagi Pak Syam, apakah sudah ada informasi resmi sampai kapan penghentian perjalanan umroh ke Arab Saudi ini diberlakukan? Selamat pagi.
Baik, secara resminya.
Kami belum lihat, tetapi secara pengumuman di dalam sistem e-umroh.
Itu kami beberapa provider visa sudah mengetahui bahwa visa-visa yang sudah dimasukkan saat tadi malam.
Disuspend sampai waktu yang belum disebutkan kapan.
Tetapi bagi mereka yang sudah punya visa sampai pagi ini alhamdulillah.
Semua embarkasi di Indonesia maupun di luar negara kita masih diterima masuk ke Arab Saudi.
Karena memang tidak terkait dengan.
Pelarangan pesawat terbang.
Baru masalah penghentian visa umroh atau visa yang lainnya ke Arab Saudi.
Demikian, Mbak Frida.
Baik, Pak Syam, ini artinya calon jamaah yang sudah terdaftar dan sudah siap berangkat tetap akan diberangkatkan ya Pak ya?
Insya Allah sampai pagi ini masih kita lihat keberangkatan-keberangkatan tersebut.
Kalau kita perkirakan kurang lebih ada 14 hari ke depan.
Di mana masa visa itu berlaku.
Dan rata-rata dari umroh dari Indonesia ada sekitar 100 sampai 110 ribu jemaah.
Artinya 14 hari 2 minggu, ya kurang lebih sekitar 50 sampai 60.
Visa sudah terisu.
Semoga saja besok, lusa, dan sampai 14 hari kemudian yang sudah punya visa ini masih bisa berangkat.
Baik, Pak Syam, kemudian apakah ada situasi atau kondisi tertentu yang kemudian diinformasikan oleh pihak Arab Saudi?
Mengapa mereka kemudian memberlakukan pelarangan ini?
Nah, itu kita belum dapat sama sekali informasinya.
Semoga saja kita lihat 2-3 hari ke depan ini mereka sudah bisa memberikan informasi dampak daripada mereka menutup visa ini.
Atau sampai kapan mereka akan memberi waktu kita untuk bisa mengusut visa-visa calon jamaah umroh yang 2-3 minggu depan ini akan berangkat.
Pak Syam, situasi dan kondisi di Arab Saudi sendiri bagaimana?
Pasca.
ditemukannya wabah corona yang kian menjangkiti begitu banyak orang saat ini?
Ya, dari laporan teman-teman di Arab Saudi di airport Jeddah maupun di Madinah,
Memang mereka masih diterima turun landing di dua airport tersebut.
Tetapi sudah ada tim kesehatan dari Arab Saudi.
Di mana tim mereka naik ke atas pesawat untuk memeriksa apabila ada jemaah-jemaah yang diperkirakan terkena virus COVID-19.
Artinya mereka sudah sampai mengantisipasi di atas pesawat sebelum jemaah atau para penumpang turun ke airport.
Ya, baik, terima kasih Pak Syam Resfiadi, Ketua Umum Syarikat Penyelenggara Haji Umroh Indonesia atas waktunya bersama CNN Indonesia Business. Kita ke